Anda pasti akrab dengan lagu Perdamaian, tapi mungkin gak banyak yang tahu bahwa lagu tersebut pertama kali dipopulerkan oleh Nasida Ria.
Ya, mereka bahkan konsisten di jalur musik kasidah di usianya yang sudah menginjak 4 dekade.
Panggung musik anak muda urban yang biasanya menampilkan genre-genre arus utama industri musik kini turut dihiasi oleh kasidah.
Ya, beberapa waktu lalu grup Kasidah Nasidaria turut hadir di gelaran Synchronize Festival.
Membawakan total 3 lagu andalan dan satu instrumental, Nasida Ria sukses membuat pengunjung ikut bergoyang.
Pengalaman ini memberikan kesan tersendiri bagi grup asal Semarang yang beranggotakan 12 personel ini.
Hadir di panggung Synchronize Fest.
Ada apa yang pengalaman apa yang dirasakan?
Kalau seperti ini kita juga senang kenapa anak muda zaman sekarang kok masih suka dengan kasidah seperti ini. Alhamdulillah, kita bersyukur aja.
Musik kasidah yang berasal dari Persia memang salah satu genre arkais. Nasidaria pun punya sejarah panjang di dunia musik tanah air.
Dibangun sejak 1975 sampai sekarang masih langgeng. Apa sih yang jadi
Nasidaria bisa bertahan sampai 4 dekade?
Kita sudah menyiapkan untuk regenerasi terus. Sampai sekarang masih terus mencari untuk regenerasinya.
Untuk yang muda-muda nih, kenapa sih milih Kosidahan?
Senang ya, dari lirik-liriknya itu aja bagus sekali. Karena syairnya juga dakwah, jadinya kita juga kalau melihat kehidupan kita, oh sama nih, sama ada dakwahnya.
Jadi kita bisa selalu benar insya Allah.
Misi dakwah memang jadi tujuan utama grup bentukan Haji Muhammad Zain dan Haja Mudrikah Zain yang hadir dengan identitas keislaman ini.
Genre musik memang terus berkembang. Namun, Nasida Ria telah membuktikan.
Musik kasidah sanggup melintasi zaman jika diracik juga sesuai zaman.
Seperti lagu perdamaian yang satu ini.
Perdamaian, perdamaian, banyak yang cinta damai, tapi perang semakin ramai.
Kinanti Munggareni, Jakarta.

bingung bingung ku memikirnya
berita terkini mengenai cuaca ekstrem dua ribu dua puluh satu